Pemirsa, tak hanya mampu menghilangkan dahaga saja, minuman unik yang satu ini bisa memanjakan mata untuk menggugah selera.
Satu gelas ukuran besar diisi 1 liter milkshake, permen, marshmallow, kue hingga coklat.
Uniknya lagi, bagian luar dihiasi karakter unik Minion dengan krim yang dapat dimakan.
Bagi Anda penggemar film Despicable Me, tentu tak asing dengan karakter si kuning menggemaskan ini.
Di Jalan Sultan Agung, Kota Bandung, tokoh kartun ini menjadi buruan.
Bukan untuk ditonton bahkan dimainkan, melainkan untuk diminum dan dimakan.
Unik ya, itu bentuknya kayak boneka.
Boneka gitu, ukurannya gede dan itu bisa dimakan, itu rasanya enak banget.
Sebelum saya ikut mencicipinya, mari kita lihat proses pembuatannya minuman unik bernama Mega Milkshake ini.
Pertama, hias bagian luar gelas menggunakan buttercream yang sudah diberi warna biru dan kuning.
Buttercream ini seperti yang biasa digunakan untuk membuat bolu.
Selanjutnya, bentuk wajah seperti tokoh kartun.

W sebagai pola celana, pasang mata, lalu berikan senyuman.
Sekarang racik milkshake-nya.
Blender susu, es krim, dan es batu.
Lalu tuangkan ke dalam gelas.
Beri whipped cream, beri taburan coklat, permen warna-warni dan lengkapi dengan hiasan berbentuk balon.
On.
lalu tambahkan kue
lalu tambahkan kue
lalu tambahkan kue
lalu tambahkan kue
lalu tambahkan kue
Rumah.
Mas.
Minum nggak ya?
Ini surga banget bagi para pencinta makanan manis.
Karena memang selain ukurannya besar, di sini pun setiap sudutnya bisa dimakan semuanya.
Selain manjakan lidah, ini pun manjakan mata kita.
Minuman milkshake seperti ini sudah dikenal sejak abad 20 di Amerika.
Bagi Anda yang sedang diet, minuman milkshake.
Dapat membantu Anda tetap kenyang antara waktu sarapan hingga makan siang.
Karena mengandung kalori yang lebih padat dan kental.
Siapkan uang Rp60.000 untuk mencoba 1 liter milkshake jumbo ini.
Dian Permatasari, Bandung.